Densus 88 Mabes Polri dan Polda Jabar kembali menggeledah salah satu rumah terduga teroris.
Yang berkaitan dengan bom Kampung Melayu.
Penggeledahan ini dilakukan di rumah terduga di kawasan Rancasawo, Bandung, Jawa Barat.
Sebelumnya terduga teroris WS ditangkap Densus 88 Mabespori Kamis kemarin.
Tim Densus 88 Mabes Polri bersama tim Gegana Polda Jawa Barat.
Menggeledah rumah salah satu terduga teroris berinisial WS di kawasan Rancasawo, Rancasari, Bandung, Jumat siang.
Penggeledahan berlangsung secara tertutup dengan penjagaan ketat kepolisian bersenjata lengkap.
Densus juga menggeledah warung milik WS yang berlokasi tidak jauh dari rumahnya.
Terduga WS ditangkap tim Densus 88 Mabes Polri pada Kamis kemarin.
WS diduga terkait dengan aksi bom bunuh diri di Kampung Melayu.
Pemilik kontrakan mengaku tidak menduga bila WS terlibat dalam aksi peledakan bom di kawasan Kampung Melayu.
Pengembangan dari hasil pemeriksaan dan pengembangan beberapa saksi yang kita lakukan terhadap kedua pelaku yang diduga bom bunuh diri di Kampung Melayu.
Jakarta kemarin sore berhasil kita amankan tiga tersangka.
Hari ini pagi ini kita lakukan penggeledahan di kediaman salah satunya dengan inisial.
WS. Ini profesinya apa, Bang?
Jualan mainan bukan itu kalau ada toko.
Sementara masih kita lihat.
Bang, YS tidak ditangkap di sini berarti, Bang?
Sebelumnya tim Densus 88 Mabes Polri menangkap tiga terduga teroris di Bandung.
Rencananya selain di kawasan Rancasawo, polisi juga akan digelar di dua kawasan lain di Kabupaten Bandung dan Kabupaten Bandung Barat.
Freddy Bangun, Bandung.